Ramainya arus balik Lebaran membuat sejumlah tempat penjualan oleh-oleh ramai dikunjungi para pemudik.
Di Cirebon, tempat penjualan oleh-oleh di jalur Pantura mengalami peningkatan penjualan yang signifikan dibanding hari biasa.
Seperti inilah suasana di jalur Pantura Cirebon, tepatnya di ruas Tengah Tani.
Sejumlah tempat penjualan oleh-oleh yang berada di sisi jalur Pantura ini.
Ramai dipadati pembeli yang merupakan pemudik yang hendak kembali ke sejumlah kota.
Setelah merayakan lebaran mereka di kampung halaman.
Ada berbagai macam produk oleh-oleh khas Cirebon yang diburu para pemudik.
Dan yang paling favorit adalah kerupuk melarat.
Selain kerupuk melarat, ada juga kerupuk rambak, sirup campolay,
Dan juga beberapa produk oleh-oleh khas Cirebon lainnya yang diburu para pembeli.
Jakarta. Mau ke Jakarta. Ini sengaja beli oleh-oleh sini. Sengaja. Beli oleh-oleh apa sih, Pak? Ya, kerupuk, kayak semacam kerupuk, kerupuk para ciri khas Cirebon. Kerupuk khas Cirebon. Ya. Untuk
Dibawa ke mana ini? Jakarta buat bagi-bagi tetangga. Oh gitu. Kok yang dipilihnya kerupuk kenapa?
Kita ngambil ciri khas.
Ciri khas. Ya.
Memang kita harus membudayakan produk-produk lokal.
Saya di Tegal juga ada beli nanas, ada.
Kemudian Di daerah Lamongan kita Wingko. Brebes. Wingko.
Brebes kita bawang merah sama telur.
Oh gitu, di Cirebon beli lagi.
Di tiap daerah ini, Pak.
Hanya milih yang tidak pernah kita beli sebelumnya.
Sejumlah penjual oleh-oleh di Pantura Cirebon ini pun mengaku mendapat berkah tersendiri.
Selama arus balik berlangsung.
Pendapatan mereka meningkat hingga 10 kali lipat dibanding dari biasa.
Kalau hari-hari biasa kita biasanya antara 1,5 juta sampai 2 juta.
Juta. Nah, sekarang itu bisa sampai 20, Pak. Bisa 20 juta.
Jadi ada berkat tersendiri ya.
Arus balik ini.
tadi pak yang mencari

Terus apa lagi?
Ya, selain itu kemudian ini apa sampolai, kemudian rengginang dan ini kerupuk kulit kerbau.
Oleh-oleh merupakan sesuatu yang wajib dibeli setiap kali bepergian ke suatu tempat.
Selain untuk konsumsi sendiri, oleh-oleh biasanya dibagikan kepada sanak saudara usai mudik Lebaran.